Serbu diskon hanya di Motion Pay. Pakai ini. Ikat. Tutup di mata kamu. Sekarang giring.
Bola yang ada di hadapan kamu dengan rasa dan insting kamu.
Seolah-olah bola itu menyatu dengan diri kamu.
Lu pasti menang.
Ini maksudnya geleng?
Sambar Geledek kalah 1-0.
Ini pasti kagak ada yang bener.
Lu sama temen-temen lu main kagak beres.
Langsung jeblak aja ya kagak mungkin.
Si Iqbal sama temen temennya sama timnya.
Mainnya kagak bener.
Kalau lu main bener.
Gak mungkin lo kalah.
Lo jangan sedih.
Lu tetap berusaha.
Lu tetap semangat.
Lu pasti menang.
Samanya bener.
Iqbal gak boleh nyerah.
Ibu harus semangat.
cakep jadi nyari pak
Apa yang salah di taktik yang saya pakai di pertandingan tadi?
Kenapa anak-anak kesulitan mencetak gol?
Saya nggak mau diganggu.
Apakah perlu saya baca mantra-mantra untuk mengusir kamu?
Saya sudah bilang saya nggak mau diganggu.
Sesama makhluk hidup itu.
Kita jangan saling mengganggu.
Kalau perlu kita saling mendoakan.
Satu sama lain.
Kamu kan baru aja bertanding.
Iqbal pengen jadi juara.
Wak. Gak ada waktu buat santai.
Di pertandingan besok.
Tim Iqbal harus menang.
Kamu masih semangat.
Dan tidak pernah untuk menyerah.
Itu yang Uak suka dari kamu.
Suatu saat nanti.
Kamu akan bisa menguasai tentang bola.
ah gak keluar yang
Tadi kita kalah.
Padahal beta sudah berjuang mati-matian.
Tapi kita kalah.
Aku pun sudah kerja keras.
Kiper mereka itu jago kali.
Kita tuh harus semangat.
Sudah tuh kalian teh.
Jangan pada sedih gini.
Kalau kita teh kalah.
Berarti kita teh harus berlatih terus.
Teman-teman, Iqbal mana?
Melani, kau masih cari Ibai?
Tenang, kan ada aku.
Kangen pun tak apa.
Paling Iqbal masih di rumahnya toh.
Gimana kalau kita samperin dia aja ke rumahnya?
Tunggu rezekiku habis.
Kawan, dari tadi kau kerja cuma makan-makan saja.
Tak mau aku.
Ini tinggal dikit, kau beli saya sendiri.
Pelit sekali kau.
Kalian ini jangan pada.
Ternyata tinggal satu.
Ini yang kita rebutkan.
Ini untuk kau saja lah.
Kau baik sekali.
Pegang bola ini.
Kita mau latihan apa, Wak?
Kamu harus belajar insting kamu.
Kamu jangan bergerak dengan mata.
Tapi bergeraklah dengan insting dan rasa kamu.
Tapi Wak, caranya gimana?
Tutup di mata kamu.
Giring bola yang ada di hadapan kamu.
Dengan rasa dan insting kamu.
Seolah-olah bola itu menyatu dengan diri kamu.
Dengan rasa dan insting kamu, Iqbal.
Coba kamu tendang sekeras keras.
Kamu punya tenaga, Iqbal.
wah kayak gila
so betapa kuatnya
Tendang sekuat-kuat kamu, Iqbal.
Nyangkut rupanya tuh bola di pohon salak.
Nggak ada pohon salak.
Tendang sekuat-kuat kamu, Iqbal. Hehehe.
Kamu masih semangat kan?
Semangat kan Iqbal?
Terus cari bola.
Tikus.
Di hati. Ayo.
Tiga orang.
Kalian tahu kan?
Pertandingan itu sudah di depan mata.
Kok ini malah asik-asik main game?
Nanggung ini gamenya.
Coach, lagian tadi pagi kan kita udah pertandingan.
Kalian ini sebenarnya niat atau tidak untuk jadi juara?
Tapi kan capek.
Sekarang latihan semua.
Nah, selamat ya.
Om bawain makanan dan minuman yang enak buat kalian.
Nah, gini dong, Om.
Om, ini pasti enak.
Makasih banget ya, Om.
Tapi mereka ini harus latihan.
Latihan itu kan bisa nanti-nanti aja.
Sekarang biarin mereka istirahat dulu.
Kemenangan itu harus dirayakan.
Gimana pun caranya, aku harus bikin tim Rio menang dalam pertandingan.
Kalau enggak, aku bisa diremehin oleh coach dari tim Samber Gledek.

hebung dimana ya